Sembilan sekjen koalisi Jokowi menggelar pertemuan kembali untuk membahas draft tim pemenangan Jokowi untuk Pilpres 2019.
Nantinya ketua tim pemenangan, sekretaris dan bendahara akan dipilih langsung oleh Jokowi dan pasangan wakil presiden.
Pertemuan 9 sekjen koalisi Jokowi digelar di Rumah Cemara yang menjadi posko pemenangan Jokowi JK pada Pilpres 2004.
Sebelum pertemuan, 9 sekjen menyantap hidangan dari 4 gerobak makanan Nusantara yang khusus didatangkan untuk makan malam bersama.
Dalam pertemuan ini, 9 sekjen membawa 3 orang perwakilan partai untuk bergabung dalam tim pemenangan Jokowi.
Sehingga nantinya total jumlahnya 27 orang.
Pembahasan utama dalam pertemuan ini adalah merampungkan visi misi Nawacita Jilid 2.
Pada malam hari ini masing-masing sekjen partai politik sudah didampingi representasi dari DPP-nya masing-masing.
Kemudian ada 3 orang nanti akan kami pertajam.
Kami juga merespon itu sebagai suatu hal yang positif.
Apa pun yang namanya Nawacita kedua harus melibatkan seluruh masukan dari para tokoh.
Dan yang terpenting adalah bagaimana kehendak rakyat itu.
Kemudian kami juga akan melakukan finalisasi terhadap tim kampanye.
Masing masing partai akan membawa nama nama itu.
Tetapi ini juga nanti masih terbuka mengingat kepemimpinan Pak Jokowi itu menyatukan sehingga nanti seluruh komponen. Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di Rumah Cemara, Jakarta Pusat. Selamat malam Rifana, apakah
Tim Ses Jokowi sudah resmi terbentuk hari ini, siapa saja yang ada di dalamnya? Ya, selamat malam Putri. Saat ini masih berlangsung pertemuan 9 sekjen Partai Koalisi Pendukung Joko Widodo dan tadi tepat dimulai pada pukul 19.30 waktu Indonesia.
Joko Widodo pada saat berkontestasi pada Pilpres 2014 silam.
Dan akan digunakan sebagai posko pemenangan bagi 9 sekjen partai koalisi untuk bertarung pada pemilihan presiden 2019 mendatang.
Dan sebelum saya menjawab pertanyaan Anda tadi soal struktur tim pemenangan Jokowi.
Ada yang menarik tadi pada saat sebelum rapat dari 9 sekjen koalisi ini digelar.
Mereka memang sempat menyantap makanan Nusantara.
Dan juga makanan Nusantara ini memiliki simbol-simbol politik tersendiri.
Ada 4 makanan yang disediakan dalam gerobak.
Yang pertama adalah sate Padang, ini berasal dari Sumatera Barat.
Tadi Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto sempat menjelaskan bahwa ini menjadi pekerjaan rumah bagi partai-partai koalisi pendukung dari Jokowi.
Bahwa pada kontestasi Pilpres 2014 silam memang Joko Widodo ini sempat kalah di Provinsi Sumatera Barat melawan Prabowo Subianto.
Kemudian untuk makanan bubur yang berasal dari Sukabumi, Jawa Barat ini juga menjadi pekerjaan rumah bagi partai-partai koalisi pendukung Jokowi.
Untuk bisa bekerja keras memenangkan Jokowi di Provinsi Jawa Barat.
Dan seperti kita tahu bahwa pada hasil survei belakangan ini digelar memang ada sedikit ketertinggalan Jokowi dibandingkan dengan Prabowo Subianto pada Provinsi Jawa Barat.
Kemudian makanan es pisang hijau yang berasal dari Sulawesi Selatan ini juga menjadi tugas bagi partai koalisi untuk bisa memenangkan ataupun memastikan kemenangan Jokowi di Provinsi Sulawesi Selatan.
Dan yang terakhir adalah bakso Malang yang berasal dari Provinsi Jawa Timur.
Saat ini memang ada keunggulan dari Joko Widodo dibandingkan dengan Prabowo Subianto untuk Provinsi Jawa Timur.
Itu akan menjadi strategi tersendiri yang akan dilakukan oleh tim pemenangan Jokowi bagaimana untuk mempertahankan kemenangan Jokowi di Provinsi Jawa Timur.
Nah, sementara soal struktur tim pemenangan Jokowi memang hari ini akan difinalisasi.
Masing-masing dari setiap sekjen partai politik membawa 3 orang.
Dan tiga orang ini kemudian nanti akan dimasukkan dalam struktur pemenangan partai yang berjumlah 27 orang.
Namun saya akan jelaskan terlebih dahulu satu persatu.
Yang pertama nanti ada Dewan Pengarah atau Dewan Pengarah Pemenangan.
Jokowi ini akan diisi oleh 9 ketua umum partai koalisi pendukung Jokowi.
Kemudian di situ juga ada Dewan Penasihat.
Nah, Dewan Penasihat ini akan diisi oleh tokoh-tokoh masyarakat dan juga tokoh-tokoh nasional.
Siapa saja kami belum bisa mengetahui karena memang belum dibocorkan oleh Sekjen dari PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Kemudian selain ada Dewan Pengarah dan juga Dewan Penasehat.
Kemudian ada tim kampanye nasional.
Nah, tim kampanye nasional ini akan diketuai oleh satu orang ketua.
Kemudian ada sekretaris.
Dan juga bendahara.
Tiga orang ini akan dipilih langsung oleh Joko Widodo sebagai capres.
Dan juga pasangannya cawapresnya nanti siapa.
Nah, tiga orang ini yang nantinya akan membawahi beberapa direktorat.
Ada 9 direktorat yang akan juga membawahi 34 koordinator wilayah di 34 provinsi.
Sementara itu nanti juga ada tim ahli yang akan menyusun program serta visi misi Nawacita Jilid 2 dari Presiden Jokowi.
Dan juga pasangannya yang akan bertarung pada kontestasi Pilpres 2019.
Sementara ada juga tim konsultan yang akan berisi tokoh-tokoh profesional.
Tim konsultan ini nanti akan melakukan riset-riset dan juga survei soal bagaimana mengukur elektabilitas dan juga popularitas dari Joko Widodo.
Serta pasangannya untuk menjelang kontestasi Pilpres 2019 mendatang, Putri.
Baik, Rifana Pratiwi, kami tunggu terus kabar terbaru dari Anda.